Ganda putra Indonesia Muhammad Ahsan dan Hendra Setiawan tiba di Indonesia.
Gelar juara dunia 2019 yang diraih The Daddies membuktikan bahwa mereka
Masih harus diperhitungkan meski usia keduanya sudah tidak muda lagi.
Kejuaraan Dunia 2019 sudah berada di tengah-tengah kita.
Pelukan hangat oleh sang buah hati menyambut kedatangan pasangan.
Ganda putra juara dunia Muhammad Ahsan Hendra Setiawan yang berhasil meraih medali emas.
Di kejuaraan dunia bulu tangkis 2019 di Basel, Swiss.
Anak perempuan Ahsan, Kaira, bahkan langsung memberikan sebuah bingkisan kado.
Berwarna coklat kepada sang ayah.
Ahsan pun kaget setelah membuka kado yang ternyata isinya berupa sebuah kunci mobil.
Mobil tersebut merupakan kado dari sang istri, Christine.
Untuk ulang tahun Aksan yang jatuh pada 7 September.
Bagi Ahsan Hendra, gelar juara dunia ini adalah gelar juara dunia ketiga yang mereka raih.
Setelah mencatatkan prestasi serupa pada 2013 dan 2015.
Hendra ini juga sekaligus menjadi modal yang sangat baik bagi keduanya.
Yang masih berambisi tampil di Olimpiade 2020 di Tokyo, Jepang.
Atmosfernya berbeda di final.
Jadi emang apalagi lawan kita juga muda, kuat, kita tahu.
Khusus bagi Hendra Setiawan, gelar juara dunia tahun ini juga terasa lebih istimewa.
Selain final yang berlangsung bertepatan.
Dengan hari ulang tahunnya pada tanggal 25 Agustus?
Gelar juara kali ini adalah gelar keempat sepanjang keikutsertaannya di kejuaraan dunia.
Atau menyamai prestasi dari Liliana Natsir.
Tiga gelar juara dunia milik Hendra Setiawan diraih bersama Muhammad Ahsan.
Sementara satu gelar lainnya diraih bersama Markis Kido tahun 2017.